Mas Bayu kecelakaan.
Ya gitulah.
Kenapa kamu bisa dirampok?
Aku jalan keluar dari bandara.
Mobil yang aku tumpangi bannya pecah.
Terus waktu aku nunggu kendaraan berikutnya.
Bahkan paspor aku juga dirampok.
Kok sepi ya?
Semenjak anaknya meninggal.
Anaknya yang meninggal.
Siapa yang meninggal?
Mas kenal sama Mas Bayu?
Jalan di dalam.
Ayo dong, buruan.
Lama banget sih kamu.
Ayo Mas, kejar mobil itu, Mas.
Iya, baik, Pak.
Aku nggak boleh mati.
Aku gak boleh mati sebelum aku tahu siapa bayi ini.
Apakah dia cucu aku atau bukan?
aku gak boleh mati
aku gak boleh mati
aku gak boleh mati
Tapi gimana caranya aku cari tahu?
Gimana aku bisa tahu siapa bayi ini?
Lama sekali aku gak ketemu kamu.
Iya, udah duduk dulu.
Kamu kenapa? Kamu habis dirampok?
Sebenarnya aku baru pulang dari LA.
Aku ke sini soal Bayu.
Apa yang terjadi?
Mas Bayu kecelakaan.
Ya Allah, Bayu.
Ya gitulah.
Terus gimana? Kenapa kamu bisa dirampok?
Aku jalan keluar dari bandara.
Mobil yang aku tumpangi bannya pecah.
Terus waktu aku nunggu kendaraan berikutnya.
Bahkan paspor aku juga dirampok.
Jadi hilang semuanya.
Ada sedikit buat kamu.
Karena aku nggak bawa banyak. Aduh.
Aku gak enak sama kamu, ngerepotin banget.
Kamu kayak sama siapa aja.
Justru kalau kurang nanti kamu minta lagi sama aku.
Aku nggak enak nih.
Kau pasti belum makan.
Ah, tuh ada orang.
Coba stop kiri dulu, Pak.
Klinik Bersalin Mutiara Ananda di mana ya?
Oh itu, depan dikit belok kiri.
Oh, depan sana ke kiri.
Menimbulkan gosip dan saya nggak suka itu.
Mas, kamu kenapa sih marah-marah?
Suster, ya tolong ke sini.
Ya, bawa Ernie sekali berdua, yuk.
Saya butuh banyak sekali energi positif untuk menangani pasien-pasien saya.
Yang membutuhkan saya.
Jadi tolong, saya tidak akan membiarkan kamu mengambil energi positif saya ini.
Suster, nah sini.
Suster, tolong kasih semua bunga-bunga ini kepada pasien rawat inap.
Ya, terima kasih.
Mas, kenapa semuanya dikasih ke orang sih?
Ya, mereka lebih membutuhkan itu daripada aku.
Kalau kamu nyelonong masuk ke ruangan aku lagi.
Ya, aku tidak akan panggil suster.
Tapi aku akan panggil security.
Apa di sini pernah ada pasien melahirkan?
Bapak Bayu Samudro.
Tahun berapa ya, Bu?
Saya lupa, Sus.
Baik, saya periksa dulu ya, Bu.
Aku kok deg-degan gini ya?
Aku berharap itu anak.
Atas nama Bapak Bayu Samudro tidak ditemukan.
Ibu kandung bayi?
Yang pasti bukan Dewi.
Yang ini enggak?
Lihat anak kecil nggak, Pak?
Kira-kira setinggi ini umur 6 atau 7 tahun.